Saling pengertian, saling melengkapi, kemudian rukun, harmonis, sepanjang masa sampai kaken-kaken, ninen-ninen.
Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana menyampaikan pesan dan nasihat kepada Kaesang Pangarep dan Erina Gudono.
Agar mulai bersikap lebih serius karena telah menikah dan menjadi kepala rumah tangga.
Ucapan diutarakan usai acara ijab kabul di Royal Ambarukmo, Yogyakarta kemarin.
Sementara itu, keluarga Joko Widodo secara khusus meminta lagu Ojo Dibandingke.
Dibawakan dalam pesta ngunduh mantu pernikahan Kaesang di Puro Mangkunegaran, Solo.
Sang pencipta lagu Abah Lala, seniman asal Boyolali, mengaku bangga.
Lagu karya dia kembali dinyanyikan di hadapan.
Tamu penting dengan versi karawitan.
Abah lalu mendapat undangan untuk menghadiri acara ngunduh mantu hari ini.
Tamu lah katakanlah, tamu-tamu Pak Jokowi itu orang penting-penting semuanya. Di situ nanti lagu Ojo Dibanding-bandingnya akan dinyanyikan para waranggono, karawitan mungkin dari Surakarta sana. Pokoknya ya saya senang, alhamdulillah. Abah Lala berharap lagu yang dibawakan dalam acara itu.
bisa memberikan hiburan dan kemampuan
Kepada seluruh tamu acara ngunduh mantu Presiden Jokowi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.